Kok gerak-geriknya mencurigakan?
Tristan, harusnya setelah kamu ketahuan sekongkol sama Maudi,
Kamu tahu diri dong.
Syah, kamu itu salah paham sama aku.
Udah ya, aku udah capek denger kamu ngomong.
Jadi lebih baik kamu pergi dari sini karena aku udah capek lihat muka kamu.
Sya, kalau kamu nggak mau dengar alasan aku,
Kamu gak akan pernah ngerti duduk masalah kayak gimana.
Lo denger kan kata-kata Tasya?
Lo nggak budek kan?
Eh, kamu jangan pernah ikut campur urusan saya.
Nat, nggak bisa kalau soal yang satu itu.
Lo udah ganggu Tasya. Artinya lo urusan sama gua. Yes. Bener.
Aku datang. Aduh, kenapa mesti gue sih? Psst, woi, ngapain? Lihat-lihat apa? Hah?
Tamasya. Suntik. Iya, Mi, jangan.
Tuh Mami di sini yang
Jagain pos, kamu tinggal suntik cap.

Buruan suntik.
Sini anak, udah berat badannya lemot pula. Huh.
Papiku yang
Maaf ya, Papi.
Mami sama aku udah gak bisa kasih banyak
Dengan putri tercinta Papi, si Tasya itu. Maaf banget ya, Papi ya.
Thank you.

Eh, lo ngerti bahasa Indonesia nggak sih? Hah?
Ngapain masih di sini? Hah? Nunggu apaan? Tristan, please ya. Aku nggak mau.
Kata hati kamu. Kata
Hati nggak pernah bohong, Sya.
Aku
Sampai jumpa.
tidur untuk selamanya